Senin malam, Persaudaraan Alumni 212 menggelar acara tukar pikiran dan silaturahmi di Hotel Sultan Jakarta.
Acara turut dihadiri Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto, Dewan Penasehat Pengurus Pusat Persaudaraan Alumni 212 Amin Rais,
Serta petinggi partai yang direncanakan bergabung dalam koalisi keumatan.
Pertemuan yang berlangsung tertutup selama 3 jam di Hotel Sultan Jakarta ini.
Sekaligus membahas kelanjutan koalisi partai yang disebut Koalisi Keumatan yang berisi 5 partai.
Termasuk Partai Gerindra dan Partai Amanat Nasional.
Nama-nama yang diundang termasuk Ketua Umum Partai Berkarya, Utomo Mandala Putra.
Dan Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra yang kehadirannya diwakili oleh petinggi partai.
Selain merapatkan barisan untuk mantap menuju deklarasi koalisi.
Pertemuan ini juga membahas nama calon presiden dan wakil presiden yang akan diusung pada Pilpres 2019.
Deklarasi nama calon usungan masih akan menuju ijtima atau pertemuan antar ulama yang digelar di Jakarta 27 hingga 29 Juli mendatang.
Dalam waktu dekat akan segera deklarasi koalisi keumatan antara lima partai, Gerindra, PAN, PKS, PBB, dan Berkarya. Ya.
Mudah-mudahan ada satu partai sedang kita harapkan bisa ikut bergabung di koalisi keumatan.
Kalau partai ini ikut bergabung, insya Allah bisa menambah kekuatan di teman-teman partai.
Sedang dikomunikasikan dengan Partai Demokrat.
Untuk bisa bergabung dengan Koalisi Keumatan.
Ada juga kesamaan antara ulama-ulama 212 tadi dengan pimpinan partai yang ada.
Kemungkinan besar calon presidennya Prabowo Subianto.
Jadi kemungkinan besar Pak Prabowo Subianto.
Kemudian siapa wakilnya sedang digodok.
Tadi banyak bertukar pikiran dari sekian banyak wakil yang selama ini kita diskusikan.
Kelihatannya.
Sangat besar kemungkinan tinggal merucut kepada dua nama.
Dalam kesempatan yang sama, alumni Aksi Bela Islam 212 menanggapi keikutsertaan pengacara Rizieq Shihab.
Kapitra Ampera dalam kontestasi pemilihan legislatif yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Oleh karenanya saya katakan itu hak politik Pak Kapitra.
Hak politik setiap warga negara.
Cuman setiap hak politik ada resikonya, ada konsekuensinya.
Oleh karenanya Pak Kapitra bergabung dengan partai yang
Selama ini sedang kita usahakan untuk ditenggelamkan.
Maka begitu beliau mencaleg, secara otomatis beliau menjadi lawan politik kami semua.
Ya, jadi karena kita berseberangan dalam hal politik, maka otomatis menjadi lawan politik kita semua.
Oleh karenanya jangan harap kita di 212 bisa mendukung pencalekan beliau lewat PDIP Perjuangan.